Masih di Good Morning, sesuai janji kita ya, kita bakalan langsung melihat bagaimana suasana di kebun binatang.
Kalau tadi kan udah nih ke pantai.
Pantai. Kira-kira gimana ya suasana di kebun raya Ragunan ini gitu.
Karena kita tahu ya gitu untuk mengenalkan, mengedukasi ini kan kita harus mengajak anak-anak untuk mengenalkan lebih jauh lagi.
Langsung melihat gitu, nggak hanya lihat dari iPad.
Dari iPad atau dari gadget aja gitu.
Langsung aja kita sapa Mahardika Utama yang sudah ada di Ragunan di sana.
Dika, gimana sih suasana pagi ini? Ini baru jam 8 kurang ya.
Udah mulai rame kayak di belakang sana nih.
Good morning Alfian dan juga Sarah.
Betul sekali, baru 30 menit sejak Taman Marga Satwa Ragunan ini dibuka.
Suasana di selatan Jakarta yang menjadi salah satu spot favorit bagi warga di Jabodetabek ini sudah mulai ramai.
Saya berada tepat di depan kandang jerapah yang tadi sepertinya cukup ramai.
Dan saat ini juga sudah cukup banyak.
Banyak warga yang tampaknya memanfaatkan waktu libur Lebaran hari keduanya untuk berwisata di Taman Margasatwa Ragunan.
Saya akan mengajak Anda untuk berbincang bersamanya ya.
Selamat pagi Ibu, namanya siapa Bu?
Bu Etik dari mana nih?
Dari Tangerang jauh-jauh ke Ragunan ini sengaja untuk liburan apa gimana? Nggak mudik?
Ya, sengaja liburan nggak mudik.
Kenapa milih berwisata ke Ragunan?
Ya, ngajak anak cucu.
Mengenal hewan ya.
Iya, mengenal hewan-hewan.
Pada suka hewan.
Oke baik Ibu, selamat liburan ya. Selamanya semuanya mohon maaf lahir batin.
Nah, untuk mengenal hewan katanya tadi kata ibu yang dari Tangerang itu.
Karena betul sekali di sini ada lebih dari 2.100 ekor satwa dari 220 spesies.
Dan luasnya 147 hektare.
Jadi ini sangat mumpuni untuk Anda mengunjungi Taman Marga Satwa Ragunan.
Dan mengenalkan anak-anak Anda.
Dengan berbagai macam satwa.
Nah, pada Lebaran hari kedua ini Taman Marga Satwa Ragunan sudah mulai dibuka.
Karena pada kemarin, pada hari pertama Lebaran ditutup.
Dan buka mulai pukul 7 pagi sampai pukul 5 sore, Alfian.
Tapi bagi pengunjung yang akan datang berwisata ke Taman Marga Satwa Ragunan ini.
Tidak bisa datang begitu saja.
Melainkan mereka harus memesan tiket satu hari.
Sebelum hari kedatangan lewat laman pesan tiket TMR.
bit.ly/pesantiketTMR.
Dan pembayaran tiketnya dilakukan di Taman Marga Satwa Ragunan.
Dan terjangkau sekali.
Untuk pengunjung dewasa hanya Rp4.000 saja.
Dan untuk pengunjung anak-anak hanya Rp3.000 saja.
Dan untuk akses masuknya ada dua pintu masuk saat ini.
Yaitu lewat pintu utara dan juga lewat pintu barat.
Untuk di wilayah Taman Marga Satwa Ragunan ini.
Sejak tanggal 29 April sampai tanggal 8 Mei nanti.
Tidak diperlakukan sistem ganjil genap.
Di tempat wisata.
Dan ini juga sudah dikonfirmasi oleh Direktur Lalu Lintas Polda Metro Jaya.
Dan syarat lainnya untuk dapat berwisata ke Taman Marga Satwa Ragunan.
Anda sudah harus divaksinasi setidaknya dua kali.
Untuk yang berusia 12 tahun ke atas.
Dan untuk anak-anak 6 sampai 12 tahun.
Minimal sudah mendapatkan satu dosis vaksin.
Dan untuk anak-anak di bawah 6 tahun.
Tidak perlu menunjukkan bukti vaksin.
Dan ataupun juga hasil negatif dari pemeriksaan.
Rapid test antigen ataupun juga PCR.
Tetapi harus didampingi oleh orang tua ataupun juga sanak famili.
Apakah Anda akan juga ikut berwisata ke Taman Marga Satwa Ragunan?
Alfian dan juga Sarah.
Pengen.
Pengen banget ya.
Cuman kalau ke sana tuh saya lebih suka sebenarnya.
Sambil jogging juga nih Dika.
Nah, kira-kira di sana ada nggak sih orang-orang yang ke sana sengaja buat jogging di Lebaran kali ini?
itu baru lewat tuh kayaknya
itu baru lewat tuh kayaknya tuh
Ya, betul sekali, Alfian.
Bahwa tadi pagi sejak pukul 7 memang sebagian dari pengunjung ini saya lihat adalah mereka yang berolahraga.
Melainkan bukan hanya berwisata saja, tetapi juga sudah berolahraga sejak pagi tadi.
Dan ini memang sudah dilakukan sejak beberapa waktu lalu.
Itu artinya 45.
Ribu orang dapat berkunjung ke Ragunan hari ini.
Dan tentunya itu adalah mereka yang sudah melakukan pemesanan tiket sejak hari kemarin.
Nah, kalau kita bandingkan dengan Lebaran tahun lalu saat masa pandemi masih belum cukup terkendali.
Taman Marga Satwa Ragunan ini di hari kedua Lebaran dikunjungi oleh 20 ribu pengunjung.
Dan dipastikan pada hari ini jumlah pengunjungnya akan lebih banyak lagi.
Karena seperti yang saya katakan tadi bahwa Taman Marga Satwa Ragunan yang ada di selatan Jakarta ini menjadi salah satu destinasi wisata.
Wisata favorit bagi warga di Jabodetabek, Alfian.
Oke. Baik, ini berarti harus diingat ya.
Mungkin teman-teman atau warga Jakarta yang ingin berkunjung ke Taman Margasatwa Ragunan itu harus beli tiket Hamin.
Satu, karena on the spot nggak ada nih.
Betul, dan yang paling penting tetap patuhi yang namanya protokol kesehatan.
Oke Dika, selamat putar-putar melihat koleksi satwa yang ada di Ragunan.
Mungkin nanti bisa menampilkan lagi kira-kira ada apa ya.
Show spesialnya dari Ragunan.
Selamat bertugas kembali, Dika.